Pandemi COVID-19 sempat menghambat berbagai kompetisi olahraga, termasuk bola basket.
Ya, dan melalui DBL Play Skill Competition, para penggila bola basket usia pelajar di Indonesia ditantang bertarung untuk meraih posisi tertinggi melalui Virtual Challenge.
Dimulai pada 16 Oktober lalu, DBL Play Skill Competition yang digelar secara virtual sudah memasuki babak playoff.
Dari 25.000 video presentasi, tantangan dari 400 peserta, terjaring 100 orang untuk memperebutkan posisi puncak 10 besar dan masuk tim pemain bola basket elit DBL Indonesia.
Albert Christian adalah satu dari 100 peserta yang masuk babak playoff dan duduk di posisi tertinggi leaderboard.
Menurut dia, kompetisi virtual ini lebih menantang karena tidak hanya menguras tenaga, tetapi juga psikologi.
Ini udah mulai playoff-nya Kak. Udah coba beberapa tantangan juga. Mental juga di ini sih diuji sih Kak. Soalnya menurut saya tantangannya susah banget Kak. Jadi kita harus ulang-ulang, retake-retake buat ngambil videonya. Jadi agak susah sih juga menguji kesabaran terkadang.
Berada di Jakarta, Albert bisa berkompetisi dengan ratusan peserta dari seluruh Indonesia.
Ia mengaku senang karena kompetisi virtual ini tidak hanya membuka peluang bagi penggila basket di kota besar, tetapi juga di daerah.
Sementara itu, Diva Alifa, peserta kompetisi dari kota Sinjai menyebut optimistis masuk 10 besar.
Berada di peringkat kedua leaderboard merupakan buah kerja kerasnya.
Optimis saja bisa masuk 10 besar, soalnya aku udah ngerasa kerja keras banget, udah usaha.
tantangan tersulit bagi diva adalah menciptakan poin terbaik

Tantangan tersulit bagi Diva adalah menciptakan poin
Tiga angka melalui tembakan jauh.
tiga angka melalui tembakan jauh
Untuk dapat mengikuti kompetisi virtual ini, peserta wajib menyelesaikan 90 tantangan yang sudah disiapkan oleh DBL Academy dengan standar World Basketball Association dan mengunggah videonya melalui aplikasi yang sudah disiapkan DBL.
Kompetisi virtual ini digelar untuk menjaring pemain basket muda terbaik di seluruh Indonesia dan menciptakan peluang untuk menjadi Indonesia All Star.
kami disini mencari pemain basket muda terbaik di seluruh indonesia dan menciptakan peluang untuk menjadi indonesia all star
kompetisi virtual ini digelar untuk mencari pemain basket muda terbaik di seluruh indonesia dan menciptakan peluang untuk menjadi indonesia all star
kompetisi virtual ini digelar untuk mencari pemain basket muda terbaik di seluruh indonesia dan menciptakan peluang untuk menjadi indonesia all star
kompetisi virtual ini digelar untuk mencari pemain basket muda terbaik di seluruh indonesia dan menciptakan peluang untuk menjadi indonesia all star
kompetisi virtual ini digelar untuk mencari pemain basket muda terbaik di seluruh indonesia dan menciptakan peluang untuk menjadi indonesia all star

Karena dengan kegiatan online tentunya tidak ada batasan-batasan seperti offline yang kami miliki.
Saat ini, DBL Playskill Competition sudah diikuti oleh peserta dari 34 provinsi di Indonesia.
Juri bekerja ekstra keras untuk menentukan 10 besar putra dan putri yang akan diumumkan pada 18 Desember mendatang. Eka Rima, Heri Dwi Sudarmanto,